ini penumpang bus di jumlah terminal di ibu kota juga tidak diwajibkan lagi untuk berlengkapan ke tempat berlengkapan
Kementerian Kesehatan mencatat ada lebih dari 4.000 penyandang disabilitas mental.
Justru diwarnai dengan tadi soal partai koalisi dan lain sebagainya.
Rasanya sih nggak sulit ya, soalnya semua guardnya berkelas semua sih gitu.
Mungkin kalau kita menang di game awal sama Sulut tuh mungkin udah beda cerita, Kak.
Kalian tuh belum married, masih pacaran.
Agar tidak cepat berakhir di tempat pembuangan akhir.
Supaya tidak kulit kita terbakar.
Itu mereka harus memiliki standar-standar seperti adanya jalur evakuasi.
Gitu. Itu kan sama masuk liga kan? Iya.
Chazuke menjadi semakin populer pada zaman Edo di abad ke-17.
Mie Jawa selalu dilengkapi dengan tomat, daun bawang, dan kol.
Karena ada lebih dari 200 linen spray.
Saya ingin dari Anda sebenarnya melihatnya seperti apa ya Pak Edmond?
Tapi ini ya, kita berdua melihat seperti yang tadi udah dibilang di awal ya, melihat performa lu di West Bandits cukup impresif gitu loh.
Nah ini ya kan ini beda gitu.
Tetapi ketika masyarakat menyuarakan di sekolah, itu kan jadi terintimidasi gitu.
Karena memang ada magnet dari kepopuleran dan keviralan Citayam Fashion Week.
Ada tercaramelize karena ini dibakar.
Apa namanya, terhadap yang namanya subsidi barang ke orang gitu.
Namun kekhawatiran masih membayangi orang tua murid dan sejumlah pihak terkait pembelajaran tatap muka di tengah pandemi.
Festival kucing ini digelar untuk mengumpulkan para pecinta kucing.
Migran kita atau jumlah warga negara.
Dan ketika jika di-handle artinya hal itu masih tetap akan dijalankan.
Dibanding Borneo. Oke. Jadi Pasifik peringkat 9.
Kebanyakan, karena waktu itu gue awalnya mau diajak masuk juga sama timnya gitu kan.
Kita melihat juga atau kita menemukan di beberapa tempat ya.
Untuk memperbaiki ekosistem ekspor.
Lu dengan lu beli pemain muda yang maksudnya pemain lokal yang masih muda itu bisa jadi legacy.
Yang perlu Anda lakukan adalah menyadarkan kerabat Anda.
Karena Pak Erlangga Hartarto sendiri.
Tahan berapa lama sih anyaman dari sintetis ini?
Nah, ini kalau POPB itu kita mencari dulu.
Dan Amerika ingin membeli minyak lebih banyak dari pasar gitu.
Yang kedua menurut saya pemerintah harus melalui berkoordinasi dan berkolaborasi dengan masyarakat.
Dimasuk timnya, si Jen pun waktu itu pernah diajak juga.